Hai hai hai, di Weekend Getaway kali ini saya akan mengajak kedua keponakan saya untuk seru-seruan.
Di playground. Tapi playground yang satu ini tidak hanya memberikan wahana bermain, tapi juga memberikan
Sarana pembelajaran. Mau lihat seperti apa di dalam? Yuk, yuk kita masuk yuk. Yuk, sini Bel. Iya. Hai Mbak. Konnichiwa.
Konnichiwa. Akhir pekan ini saya punya misi untuk mengajak Anaya dan Padma bermain di dalam ruangan.
Playground yang ada di salah satu pusat perbelanjaan di bilangan Jakarta Barat ini.
Mengangkat budaya Jepang tradisional. Sebelum masuk, pengunjung harus menerapkan protokol kesehatan.
Lalu diberi gelang. Untuk menyimpan barang bawaan dan sepatu disediakan loker nih. Jadi kita bisa
Bermain lebih nyaman. Oh iya, yang bisa bermain di sini adalah anak-anak berusia balita sampai usia.

di jepang tuh lihyum ya udah nggak sabar mau main nih main apa dulu ya aduh hai anaya dan padma langsung ke kysushi makanan burdensome
Makanan khas Jepang favorit mereka.
Tak hanya sushi, takoyaki pun jadi incaran.
Mau dua aja.
Anak-anak ini memang gesit ya.
Baru juga bermain di kedai takoyaki.
Udah gerak cepat tuh ke dapurnya rumah orang Jepang.
Anaya dan Padma sibuk bermain masak masakan dengan tungku dan kayu bakar.
Meskipun persis seperti kayu yang sedang terbakar.
Bunda nggak perlu khawatir ya.
Karena mainan di sini terbuat dari material yang aman bagi anak-anak.
Wah, ada yang mau uji nyali nih.
Fatma semangat banget mau mencoba main seluncuran.
Dari atas gunung.
Yuhu, salut deh sama keberaniannya.
Masih mau uji keberanian lagi?
Ada nih sekolah ninja yang mengajarkan berbagai jurus lewat wahana bermain.
Seru banget deh.
Di tengah ada area untuk bertanding sumo.
Tak hanya dengan saudara atau teman.
Anak-anak juga bisa adu kuat dengan ayah dan bun.
Edukasinya supaya anak-anak bisa lebih berani sih untuk main di sini.
Terus juga lebih bisa berani mengenal orang lain.
Interaksi sama orang lain kayak gitu.
Karena di sini memang setiap jamnya juga kita akan ada event-event.
Jadi kita bisa mempersatukan nih customer-customer lain.
Jadi kita bisa lebih dekat lagi dengan orang-orang gitu.
Kastil Jepang juga luas banget.
Bisa mandi bola dan bermain seluncuran di sini.
Tadi senangnya main yang mana? Ini. Apa? Aku sama ini sama ini.
Oh, itu sama itu sama itu. Oh iya.
oh itu sama ini
Bagus sekali, bagus sekali.
Main rumah bosen, main HP mulu kan kasihan.
Seminggu sekali wajarlah atau sebulan sekali kita ke sini gitu.
Ya mungkin anak bisa mandiri, bisa belajar sendiri gitu ya.
Dia loncat-loncat kayak tadi tuh, loncat-loncat dari situ satu ke situ ya aktif gitu.
Jadi senang kita.
Disinfektan di setiap fasilitas bermain dan berkeliling memberi.
Sanitizer kepada pengunjung. Masih belum capek nih? Setelah merasakan suasana di negeri Sakura.
Sekarang kita beternak dan berkebun yuk.
Nggak di peternakan sungguhan sih.
Playground yang ada di daerah Jakarta Selatan ini menyediakan arena bermain layaknya peternakan dan perkebunan.
Mumpung masih pagi, mari kita memerah susu sapi.
Kalau sudah selesai memerah susu, jangan lupa kasih makan sapi sapinya ya.
Lanjut yuk kita urus ayam-ayam di kandang.
Dua krucil saya ini bermain dengan ayam yang sedang bertelur.
Telur dan susu mengandung protein hewani yang menjadi makanan favorit mereka.
Tak hanya belajar mengurus hewan ternak, di sini anak-anak juga diajari untuk membuat sosis sapi.
Sosis yang ini terbuat dari bahan lilin dan tidak bisa dikonsumsi ya.
Oh ya, setiap kelompok biasanya terdiri dari enam anak yang ditemani satu kakak pendamping.
Wah, pas banget nih.
Ketika kami berkunjung, pengelola sedang mengadakan lomba.
Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Ayo Anaya, pindahkan bendera sebanyak-banyaknya.
Pendekatan permainan peran alias role play ikut mengasah keterampilan sensorik dan motorik anak-anak.
Melalui alat dan bahan yang digunakan pada setiap aktivitas.
Hal ini bisa meningkatkan kemampuan kognitif anak, kecerdasan, dan pengembangan sosial mereka.
Sekarang anak-anak zaman sekarang kan kita sebut generasi alpha, generasi instan.
Kita berusaha berperan aktif memberikan informasi-informasi kepada anak-anak tersebut.
Karena mereka kadang-kadang selama ini kan hanya tahu mendapatkan makanan tuh dari beli dari supermarket atau diberikan oleh ibunya.
Dan mereka tuh jadi tidak tahu sebenarnya asalnya dari mana gitu kan, asal dari mana.
Makanya kita berusaha cerita, oh ini keju dari susu sapi, kayak gitu, popcorn dari jagung, seperti itu.
Selesai berlomba,
Kita lanjut ke area perkebunan di lantai 2.
Ada kebun coklat.
Anak-anak bisa mengetahui dari mana coklat yang biasa mereka makan sehari-hari itu berasal.
Jadi, setelah biji dipisahkan dari cangkangnya, berubah warna menjadi warna coklat.
Coklat. Coklat setelah kering ya.
Anak-anak juga diajarkan membuat adonan choco chip setelahnya.
Kita lanjut ke kebun jagung.
Ukuran tanaman jagungnya dibuat menyerupai aslinya.
Terbuat dari bahan karet dan kain flanel.
Anak-anak seperti sedang di kebun sungguhan ya, karena mereka bisa menyemprot pestisida dan memetik jagung.
Nah, hasil panen salah satunya bisa dibuat menjadi popcorn, camilan favorit keluarga.
Aku jadi tahu caranya bikin sosis sama coklat.
Main coklat, sosis, terus habis itu jagung.
Dia lebih educational sih ya dibanding playground lain.
Jadi bisa belajar kayak tentang farm life.
Dan sedangkan di Jakarta kalau mau ke farm beneran agak jauh gitu.
Jadi kita biasa di indoor.
Jadi aku suka dia bawa dia ke sini sih.
Tak terasa selama 2 jam, anak-anak di sini sebenarnya sedang belajar sambil bermain.
Jangan khawatir, setiap 2 jam sekali alat dan bahan aktivitas role play dibersihkan dan dilakukan disinfeksi.
Oke, seru banget nggak hari ini?
Seneng banget ya.
Iya, nah ternyata dunia anak adalah dunia bermain.
Nah, dengan konsep role play di peternakan dan perkebunan seperti ini,
Anak-anak jadi mengetahui dari mana makanan dan minuman favorit mereka diolah.
Seru banget ya.
Oke, sampai jumpa di Weekend Getaway selanjutnya.